Banyak cara dilakukan masyarakat untuk mencegah berjangkitnya demam berdarah.
Salah satunya anggota Bhayangkari di Jember, Jawa Timur yang melakukan aksi tanam bunga lavender.
Penanaman bunga lavender ini dinilai cukup efektif untuk mengusir nyamuk.
Puluhan anggota Bhayangkari Kepolisian Resor Jember Selasa pagi menanam bunga lavender di Taman Toga dan Hidroponik di Jalan Letjen Panjaitan, Sumber Sari, Jember, Jawa Timur.
Penanaman bunga lavender ini dilakukan untuk mencegah menyebarnya nyamuk Aedes aegypti penyebab demam berdarah di berbagai daerah.
Bibit tanaman bunga lavender ini juga disebar dan dibagikan kepada warga untuk ditanam di sekitar halaman sekaligus mempercantik lingkungan sekitar rumah.
Pagi hari ini kami menanam tanaman bunga lavender yang kita ketahui bersama bahwa tanaman tersebut mempunyai sangat banyak sekali manfaatnya.
Salah satu di antaranya adalah
Mencegah nyamuk demam berdarah.
Dari aromanya yang harum bisa kita.